Dia tidak mungkin berbuat jahat pada saya.
Kamu kok bengong aja sih, Beb?
Mau aku suapin?
Aku suapin ya.
Sakti belum sempat berubah menjadi harimau, Bos.
Dan teman-temannya datang menyelamatkan Sakti.
Di mana Sakti sekarang?
Biarkan Sakti bersama mereka.
Aku nanti akan membuat perhitungan dengan Hudson.
Sepertinya Ratna akan memantapkan dirinya.
Untuk segera bertemu dengan Rajo Langit.
Keteguhan cintanya akan menjadi perisai.
Atu, kalau gerbang itu sudah terlihat, lebih baik kita cepat ke sana, Atu.
Jangan, Nina. Kau jangan masuk ke sana.
Kita lihat saja apa yang akan terjadi setelah Ratna masuk ke dalam kumayan.
Apa yang sudah terjadi?
Kenapa semua berubah menjadi hutan?
Aku tak melihat desa Kumayan lagi.
Semuanya kembali seperti semula.
Hanya hutan berkabut.
Ayo kita berpencar.
Kebetulan ibu pergi ke kosannya Alina untuk mengambil beberapa barang yang penting.
Tapi sebentar lagi juga pulang kok.
Oh iya, Ibu tadi udah masak pepes ikan mungkus dan sambal tempoyak.
Itu makanan khas Bengkulu.
Silakan kalian makan.
enak bener bener ya denger makanan aja langsung semangat empat puluh lima
45. Maaf ya, Om.
Terima kasih banyak, Paman.
Alam juga makasih ya, Pak Cik.
Pak J sudah banyak membantu kami.
Ya sudah, kalian makan gih.
Saya tahu energi kalian pasti sudah banyak yang terbuang.
Yaelah, liat lo aja gue udah kenyang, Riz.
Yaudah sih, Lin.
Kalau mau makan ya makan aja.
Gak usah gengsi lo depan Sakti, ya kan, Beb?
Apaan sih, nyolot banget?
Genit-genit sama Sakti.
Gak usah deh.
Makan aja udah.
Aku udah lupa deh kapan terakhir kali ibu aku masakin pepes ikan bungkus.
Tapi kali ini terasa spesial.
Karena aku makannya bareng kalian semua.
ini mau kakak kesukaan aku kei

Ini namanya sambal tempoyak, Sakti.
Saya baru pertama kali mencoba makanannya.
Sambal tempoyak ini terbuat dari buah durian.
Kau coba deh.
Rasanya agak aneh.
Iya sih aneh awalnya.
Tapi lama-lama kau pasti suka.
Kalau gue mah.
Mau terbuat dari durian kek, mau apa kek.
Gue tetep abisin.
Tapi pepes ikan ini enak betul ya.
Aroma khas ini.
Masih bisa tercium oleh saya.
Saya semakin yakin kalau dia ada hubungannya dengan Inyi Kumayan.
Dan dia bukan keturunan harimau lain.
Tapi keturunan siapa dia?
Dia adalah keturunan dari Rajo Langit.
Apa yang dilakukan Paman Gumara pada saya?
Kenapa dia terus melihat saya?
Apa dia punya niat tertentu terkait manusia harimau yang ada dalam tubuh saya?
Paman Gumara itu orang baik.
Dia tidak mungkin berbuat jahat pada saya.
Saya enggak apa-apa, kek.
Kamu kok bengong aja sih, Beb?
Mau aku suapin?
Aku suapin ya.
Daripada suapin sapi, mendingan lo tuh cuci piring.
Lo yang sebakul.
Lo gak liat apa makanan lo sebanyak itu?
Dasar rakus emang.
Ih, kok malah gue sih yang disuruh cuci piring?
Jangan mentang-mentang lo.
Makannya dikit, lo gak mau cuci piring ya?
Biar aku yang cuci piring.
Ya enggak lah.
Kalian semua gimana sih?
Aku lagi cuci piring.
Yang penting jangan gue aja yang cuci piring.
Kenapa jadinya seperti ini, Datuk?
Kondisi kita makin terpuruk.
Dan sama sekali tidak ada tanda-tanda keberadaan mereka berdua.
Aku pun sudah tidak bisa berkata apa-apa lagi.
Semua ini menjadi misteri.
Maaf, Datuk. Aku tidak berhasil menemukan Raju dan Ratna.
Iya, Datu. Di ujung hutan pun saya tidak menemukan apa-apa tentang mereka.
Sepertinya ini pertanda buruk.
Karena kita telah memaksa masuk ke Kumayan.
Kalau memang ini adalah benar pertanda buruk.
Maka biarlah itu terjadi, Artaya.
Kalau memang pertanda buruk itu bahkan akan mengancam nyawaku.
Aku sudah tidak peduli lagi.
Yang ada dalam benak dan hatiku.
Hanya menemukan saudaraku Rajo Langit.
Dan aku pasti akan menemukannya.
jangan lupa like share dan subscribe